Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral memperpanjang izin usaha pertambangan khusus atau IUPK sementara PT Freeport Indonesia selama satu bulan.
Perpanjangan izin dari 31 Juli hingga 31 Agustus 2018.
Dilansir cnnindonesia.com, perpanjangan izin tercatat yang keempat kalinya setelah perpanjangan pertama pada 10 Februari hingga 10 Oktober 2017. Hanya ada dua pilihan.
Dilanjutkan perpanjangan hingga 31 Desember 2017 dan diperpanjang lagi hingga 30 Juni 2018.